Anda menyaksikan CNN Indonesia Update.
Salju lebat yang terus-menerus mengguyur wilayah Bavaria, Jerman.
Menyebabkan kekacauan lalu lintas.
Hingga menyebabkan sejumlah sekolah ditutup.
Untuk sementara waktu lantaran berisiko tinggi terkena longsor salju.
Salju tebal menyelimuti jalanan, mobil, dan pepohonan di wilayah Jerman Selatan.
Cuaca buruk yang telah berlangsung dalam beberapa hari ini.
Memaksa pihak berwenang setempat untuk menerjunkan sejumlah kendaraan pembersih salju.
Kondisi ini pun berdampak pada pemblokiran sejumlah rute kereta api terutama.
Yang melintasi wilayah pegunungan Alpen.
Lantaran rel kereta api sepenuhnya tertutup salju.
kondisi ini berlaku dalam beberapa perjalanan
Petenis unggulan dunia Andy Murray mengumumkan akan pensiun.
Dari dunia tenis usai gelaran Australia Terbuka 2019.
Keputusan ini disampaikan Murray dalam sesi jumpa pers pada Jumat pagi waktu setempat.
Petenis yang telah meraih 3 kali juara Grand Slam ini.
Mengumumkan bahwa awalnya ia berencana untuk gantung raket usai turnamen Wimbledon tahun ini.
Namun rencana tersebut dipercepat lantaran.
kondisi ini berlaku dalam beberapa perjalanan

Operasi sendi dan terpaksa memotong sejumlah laganya.
selama musim dua ribu delapan belas
Dan puncaknya pada camp pramusim Desember lalu.
Murray mengutarakan keputusannya untuk menyudahi penampilannya di semua laga.
Ratusan juta warga dari berbagai penjuru India.
Hadir dalam festival Kumbh Mela.
Sebuah festival keagamaan terbesar di India.
Yang berlangsung di kota suci Prayagraj, India Utara.
Para peziarah dibimbing oleh para pendeta untuk melakukan berbagai ritual.
Termasuk doa-doa yang diadakan di tepian sungai.
Yang menjadi titik pertemuan tiga sungai suci di India.
Yakni Sungai Gangga, Yamuna, dan Sungai Saraswati.
Selain dihadiri oleh warga India,
Festival yang telah berlangsung selama beberapa dekade ini.
Juga turut dihadiri turis mancanegara.
selama ini di indonesia
perkembangannya menjadi dunia agama terkecil
setelah perkembangan tunggu angin
satu kurambangan serba asli
kita terus berdaya sudah baru di jojoatan
kota jawa nusa tln

melaksanakan setiap kali soal ini
dan cukup mei mbakll sio siaga
yang lebih pengen berdepan dalam logik através save kerisinya